Jaranan jaranan jarane jaran.
Jack jack nong, jack jack nong, jarane mlaku ning.

Porobopo, bawang pun membuka pintu-pintu gaib.
Pangeran-pangeran tampan berkuda kepang pun muncul.
Menari-nari di atas tunggangan anugerah para dewa.
Ya, pemain kepang merupakan penggambaran pasukan pengiring Klono Swandono.
Raja Bantarangin yang mengikuti sayembara memperebutkan Dewi Songgolangit.
Ada yang mengaitkan dengan sejarah lahirnya Kediri, ada pula yang menyebutnya sebagai cerita pengantar tidur.
Di balik kontroversi asal muasalnya, legenda ini telah melahirkan seni tradisi asli Kediri yang kerap disebut dengan jaranan.
Sebetulnya jaranan itu merupakan sebuah kesenian yang lahir dari rakyat.
Jadi jaranan itu lahir dari sebuah folklore atau sebuah cerita rakyat.
Di mana seorang putri raja bernama Dewi Songgolangit itu dilamar oleh beberapa pangeran dari berbagai kerajaan.
Jadi di situ akhirnya yang dijadikan ini, dijadikan dasar untuk visualisasi geraknya itu adalah pengiring-pengiring.
Dari ini salah satu pelamar yang bernama Klono Siwandono yang dari Kerajaan Mataram. Pomo-pomo wekas mami anak putu aja katungkul uripe lan aja karep ing.
Bagi sanggar jaranan yang masih memegang pakem tradisional, Kidung Pumo Pumo adalah kidung yang wajib dibawakan saat pagelaran. Yen.
Kidung ini berpesan agar manusia tidak berlebihan mencintai dunia.
Hidup dengan sederhana dan tetap waspada.
Berbuat kebaikan agar karma buruk tidak menjadi penghalang perjalanan menuju nirwana.
Selain Kidung Pumo Pumo, Kidung Rumekso Ing Wengi.
Menjadi kidung wajib saat tokoh Singobarong muncul dalam pagelaran.
Kidung rumeksa ing.
Jadi di sini diceritakan bahwa ada sebuah kidung Rumekso ing Wengi.
Jadi di situ bahwasanya kita memuja, memuji pada Tuhan Yang Maha Esa melalui kidung.
Menekuni seni jaranan tradisional bukan hal mudah.
Selain harus berhadapan langsung dengan kesenian modern yang kian deras masuk.
Pagelaran jaranan yang masih memegang pakem ini juga membutuhkan biaya besar.
Dalam satu kali pagelaran, sesaji yang dihidangkan membutuhkan biaya sebesar Rp500.000.
Menghabiskan kemenyan hampir 1 kilogram dengan anggaran mencapai 1 juta rupiah.
Setiap sesaji yang disuguhkan pun memiliki makna dan tak boleh ditinggalkan.
Tapi saya ambil nilai dari inti-intinya aja dulu.
Salah satunya adalah cok bakal, jenang sengkolo, panggang tumpeng.
Mengandung makna bahwasanya jenang sengkolo yang terbuat dari bubur merah maupun putih.
Merah simbol dari Ibu Pertiwi.
Putih adalah Bopo Angkoso atau angkasa ini.
Di situ ada merah ditumpangi putih, berarti adalah alam ini dikemuli langit.
Simbol alam semesta.
Ketika putih ditumpangi merah, di situ langit dikemuli bumi yang berarti adalah diri pribadi.
Karena di dalam diri pribadi maupun dalam alam semesta ini adalah satu kesatuan yang sama, elemennya sama.
Tak hanya saat pagelaran, bahkan sebelum pagelaran seluruh peralatan pun wajib disucikan dengan ritual khusus.
Seluruh ritual dan sesaji merupakan sarana untuk mengantarkan roh masuk ke dalam diri pemain jaranan. Komunikasi dua alam pun berlangsung antara Bopo Pawang dan roh Among yang merasuki para pemain. Meski hidup dan lestari hingga kini, kesenian jaranan sempat mengalami kemandekan. Saat menjadi bagian dari organisasi kesenian Lekra pada tahun 60-an, jaranan dianggap sebagai pengikut Partai Komunis.
Indonesia. Karena takut diburu dan dibunuh, sejumlah seniman jalanan pun memilih menghilang. Ya itu tadi, saya sudah katakan yang paling sulit itu dengan adanya waktu G30S itu.
Jadi yang salah diikutkan salah, sehingga takut semua.
Jadi seniman-seniman jaranan itu yang tidak salah kena musibah.
Ya, ada yang lari ke Sumatera, lari ini ya, akhirnya vakum, tidak ada, sulit ya.
Karena jaranan itu memang milik Kediri, lama-lama generasi muda itu mengerti.
Oh iya, kita itu nggak salah apa-apa, akhirnya mengerti.
Dia berani membuat lagi jaranan. Ya.
Jati diri jaranan Kediri terletak pada latar ceritanya.
Yang banyak dipraktikkan oleh grup-grup jaranan dari kota lain di Jawa Timur.
Dari seni jaranan Kediri ini, terlahirlah reog dari Ponorogo.
Yang kondang disebut Bantar Angin atau Wengker.
Seni jaranan diperkirakan muncul pada abad ke-11.
Kemudian legenda ini pun berkembang di antara kalangan abangan.
Seni jaranan itu lahir dari kelompok masyarakat Abangan.
Jadi menurut Clifford Geertz itu salah satu ciri dari kelompok Abangan itu dia adalah pemujaan leluhur.
Memakai sesajen, jami-jami dan lain sebagainya.
Sampai sekarang kalau saya melihat bahwa kondisi masyarakat Kota Kediri atau di Kabupaten Kediri.
Ini masih terpengaruh dengan hal seperti itu.
Sebagai contoh, ketika ada orang mau mengadakan upacara perkawinan.
Atau kelompok jaran mau pentas, dia biasanya melakukan ritual.
Itu di tempat yang dinamakan Danyangan.
Untuk meminta izin, untuk agar keselamatan acaranya itu lancar dan lain sebagainya.
Itu salah satu ciri dari masyarakat Abangan itu pemujaan leluhur itu masih terasa di daerah Kediri.
Hingga kini belum ada bukti-bukti arkeologis yang mampu menjadi rujukan sejarah Jaranan Kediri.
Meski demikian, seni tradisi ini tumbuh subur dan lestari.

Batara Kala ini dipengaruhi tahun kemunculan kisah Dewi Songgolangit.
Yakni pada abad ke-11.
Di mana sang raja pada saat itu merupakan pemuja Siwa.
Seiring kian populernya seni jaranan di Kediri,
Dalam satu bulan, Bambang mampu menjual 2 hingga 3 barong.
Dengan kisaran harga 4 hingga 10 juta rupiah per unit.
Tak hanya perajin barong, perajin topeng ganongan pun mendulang untung besar.
Dalam satu bulan, Pungki Hantomi.
Perajin topeng ganong yang merupakan murid dari Bambang Sutrisno.
Mampu menyelesaikan hampir 50 topeng ganong dengan berbagai karakter.
Harga topeng yang ia jual pun bervariasi.
Tergantung nilai seni dan tingkat kesulitannya.
Satu unit topeng ganong bisa seharga 3 juta rupiah.
Gaya ukiran Pungki tidak memiliki ciri khusus.
Ia hanya mengaplikasikan imajinasi dalam gerak tangan ke atas kayu yang ia pahat.
Menurut dari saya, cuma itu dari imajinasi yang keluar dari pikiran saya.
Setiap karakter topeng berbeda-beda, Mbak.
Karakter masing-masing topeng ada yang wajah melas.
Ya gini, ada yang wajah lucu.
Ada yang wajah kayak orang marah itu kayak gini.
Yang saya tahu wajah dari Ganong itu kan sosok patih yang unik.
Jenaka. Cuman saya melampiaskan dari ukiran ini.
Mas, aku minta begini, Mas, aku minta
Begini ya saya lanjut.
Dalam seni jaranan Kediri,
Topeng Ganongan merupakan manifestasi dari Pujonggo Anom.
Patih dari Kerajaan Bantar Angin.
Yang diutus Raja Klono Swandono untuk mempersunting Dewi Songgolangit.
Pujonggo Anom juga dikenal dengan nama Ki Ageng Kutu Suryo Ngalum.
Seorang cendikiawan Majapahit yang memiliki kesaktian tinggi dan berpengetahuan luas.
Yang merupakan kritikus hebat Kerajaan Ponorogo.
Perajin kuda kepang yang sudah mencintai seni jaranan sejak kecil.
Mengaku bangga dengan kemajuan seni jaranan saat ini.
Dalam satu bulan, Suparyono yang telah menekuni kerajinan anyam kuda kepang sejak tahun 2012 ini.
Mampu mengerjakan 12 unit kuda kepang.
Satu unit kuda kepang ukuran sedang ia jual seharga Rp250.000. Apa?
Sementara untuk ukuran besar seharga Rp500.000.
Selain kuda kepang, ia pun menganyam celeng bambu dan plastik.
Menari hati telah terkenal dengan semboyan harmoni.
Kediri, pesona budaya Kediri.
Para pemain jaranan ini kebanyakan berusia 14 hingga 20 tahun.
Bukan untuk berlagak, bergaya atau menyombongkan diri.
Kecintaan pada seni tradisi Kedirilah yang membuat mereka rela mengikhlaskan jiwa dan raga.
Guna melestarikan kesenian yang dekat dengan dunia mistis ini.
Dunianya.
Itu putih semua, Mbak, putih gelap, nggak sadar apa-apa.
Sudah mau melakukan gerakan apa-apa itu sudah di luar nalar.
Ya pernah, Mbak, dicaci maki kayak malah numpak gedek dipecuti tabuhin joget ini nyapo jadi kan nggak ada kayak gitu.
Waktu dirasukin itu pikiran sudah kosong, Mbak, hilang semua.
Badan rasa ringan kayak saya itu tidur.
Terus gerak sendiri.
Dalam sekali pagelaran, pemain jaranan bisa kerasukan hingga dua kali.
Untuk menjaga agar jiwa mereka tetap utuh.
Pemain jaranan muda ini membekali diri dengan ilmu agama.
Seni berdampingan dengan religi adalah dua sisi yang diharapkan dapat membawa harmoni.
Seni tradisi tak boleh mati.
Selain menjaring kalangan muda untuk menjaga kelestariannya,
Jaranan pun banyak diajarkan di sekolah sebagai ekstrakurikuler.
Lebih dari 5 sekolah tingkat pertama dan atas di kabupaten dan kota Kediri mengajarkan seni jaranan.
Saya berpikir bahwa untuk menanamkan rasa cinta pada tanah air.
Itu salah satunya bisa melalui seni.
Khususnya seni tradisional.
Melalui seni tradisional, anak-anak bisa diajarkan sikap sopan santun.
Kemudian kedisiplinan saat berlatih.
Selain itu juga untuk rasa estetikinya.
Baik saat ini maupun ketika nanti menjadi dewasa.
Jadi seni tradisi ini salah satu langkah untuk pembinaan.
Atau pendidikan karakter siswa.
Sanggar seni milik Sekolah Menengah Pertama Negeri 6 Kota Kediri.
Kerap menerima tawaran pentas di Kediri ataupun di luar kota.
Karena seni jaranan telah mendarah daging pada setiap penduduk Kediri.
Sekolah pun tidak mengalami kesulitan dalam mengajarkan seni jaranan.
dalam kondisi seni jalanan
sekolah mengajarkan seni jalanan untuk penduduk kediri
Tanpa prasasti, tanpa bukti arkeologi,
Bahkan tanpa tulisan yang terbaca mata.
Legenda Dewi Songgolangit abadi hingga kini.
Jaranan Kediri, saksi tiga zaman.
Mampu bertahan dalam berbagai peradaban.
Tugas generasi kini bukan hanya soal mempertahankan jati diri.
Tapi juga soal melindungi seni dan menyandingkannya dalam harmoni masyarakat Kediri.